Wisma Atlet Kemayoran pada pagi hari ini adalah 200.
Untuk beberapa minggu lalu kita sempat turun.
Tetapi ini agak naik lagi untuk hari ini.
Jadi rata-rata yang dirawat di sini adalah.
Jadi kita menerima banyak pasien repatriasi.
Pasien repatriasi adalah pasien-pasien yang setelah karantina.
Dinyatakan pemeriksaan PCR-nya positif.
Dan dirawat di Rumah Sakit Wisma Atlet ini.
Rata-rata rawat adalah sekitar 10 sampai dengan 15 hari.
Pasien yang saat ini dirawat kebanyakan dari Arab Saudi, Malaysia.
Dan rata-rata dengan gejala ringan sampai sedang.